Rotasi jabatan kembali terjadi di tubuh Polri.
Sejumlah perwira tinggi menduduki jabatan baru.
Kepala Polri Jenderal Polisi Idam Aziz.
Juga merotasi 8 kepala Polda di Mabes Polri pada Selasa pagi.
Jenderal Polisi Idam Aziz melantik 8 kepala Polda baru.
Kepala Polda Kalimantan Barat Irjen Pol Didi Haryono.
Digantikan oleh Irjen Pol Remigius Sigit.
Yang sebelumnya menjabat Kepala Polda Sulawesi Utara.
Adapun Kepala Polda Sulawesi Utara digantikan oleh Irjen Pol Royke Lumowa.
Yang sebelumnya menjabat Kepala Polda Maluku.
Sementara itu, mantan Kepala Polda Sulawesi Barat.
Brigjen Pol Baharudin Jafar.
Mengisi jabatan yang ditinggalkan Irjen Royke.
Kepala Polda Sulawesi Barat kini dijabat oleh Brigjen Pol Eko Budi Sampurno.
Yang sebelumnya bertugas di Mabes Polri.
Kapolri juga merotasi Kepala Polda Jambi.
Yang sebelumnya dijabat oleh Irjen Mukhlis.
Menjadi analis kebijakan utama.
Posisi Irjen Mukhlis digantikan oleh Irjen Firman Santiabudi.
Yang sebelumnya bertugas di PPATK.
Brigjen Pol Wahyu Widada.
Yang sebelumnya menjabat Kepala Polda Gorontalo.
Menjadi Kapolda Aceh.
Menggantikan Irjen Rio Septianda Jambak.
Yang kini bertugas di lembaga Diklat Polri.
Posisi Kapolda Gorontalo kini diisi oleh Brigjen Pol Adnas.
Terakhir, Wakil Kapolda Kalimantan Tengah.
Naik menjadi Kepala Polda Maluku Utara.
Di Rupatama Mabes Polri.
Ada kegiatan serah terima jabatan ya.
Yang terdiri dari
Para Kapolda.
Yang melaksanakan mutasi.
Ini juga ada beberapa pejabat utama Mabes Polri ya.
Kemudian juga ada.
Kayanma, juga ada Kabuslitbang.
Juga melaksanakan mutasi.
Jadi mutasi ini bagian daripada
Apa namanya, untuk meniatkan suatu.
Tentunya ini bagian daripada.
Yang harus bergerak, ya, harus berjalan.
Untuk melayani masyarakat yang lebih baik.